Calon Presiden dan calon Wakil Presiden Jokowi dan Ma'ruf Amin diagendakan akan mendaftarkan diri di KPU Pusat pada pukul 9 pagi hari ini.
Dan disusul dengan pasangan yang semalam mendeklarasikan diri Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno usai melaksanakan sholat Jumat di Masjid Istiqlal.
Sambil kita melihat sekali lagi bagaimana suasana di Gedung Juang, informasi terakhir, Capres petahana Joko Widodo dan Ma'ruf Amin sudah berada di sekitar gerbang Gedung Juang dan sesaat lagi akan segera memasuki Gedung Juang.
Kita belum mendapatkan informasi bagaimana nanti iring-iringan dari koalisi pendukung Jokowi, siapa saja yang hadir.
Yep.
Yang baru dipastikan hanya Ketua Umum dan Sekjen.
Acaranya seperti apa juga nanti kita akan lihat ya.
Mungkin ada sedikit deklarasi ya, selebrasi. Kita lihat bersama Presiden Joko Widodo, calon presiden petahana sudah terlihat menyapa relawan.
Di belakangnya mungkin Teten Mas Duki ya, kepala staf khusus.
Sebelumnya kan kepala staf presiden, sekarang kemudian jadi kepala staf khusus presiden.
Di belakangnya.
Di belakang presiden. Kita tidak.
Belum melihat Kiai Haji Ma'ruf Amin nampaknya tidak datang bersamaan.
Yang kita tunggu juga apakah ada kemunculan tanda-tanda bintang segitiga biru di Gedung Juang atau tidak.
Apakah Demokrat akan merapat ke Jokowi di waktu-waktu terakhir?
Sambil menanti deklarasi pasangan Capres petahana, kita akan berbincang juga dengan Direktur Pusat Penelitian untuk Studi Kepresidenan UGM, Nyarwi Ahmad.
Mas Nyarwi, selamat pagi. Kita sambil melihat Mas ya gambaran di Gedung Juang.
Banyak sekali analisa kemarin karena di last minute, detik-detik terakhir ada banyak perubahan, nama muncul, nama keluar.
Bahkan saat ini masih ada satu partai yang disebut-sebut sikapnya masih agak galau mau berlabuh ke mana.
Bagaimana Anda melihat strategi pemilihan capres-cawapres yang dilakukan?
Pemilihan cawapres yang dilakukan oleh Prabowo dan Jokowi ini?
Ya, ini menurut saya sangat mengejutkan ya. Artinya begini, di luar perkiraan banyak orang ya. Karena pertama misalnya Pak Jokowi ya, kita mendengar nama Pak Ma'ruf memang ada, tapi yang paling santer itu kan Pak Mahfud.
Bahkan dalam hari-hari terakhir nama Pak Mahfud lebih dominan dibicarakan dan bahkan Pak Mahfud sudah bersiap-siap itu, sudah pakai baju putih, sudah.
Sudah standby istilahnya ya, transit di.
Restoran seberang restoran yang dipakai untuk tempat.
Nah, tiba-tiba dalam beberapa last minute nama Pak Maruf Amin muncul ya.
Mas Nyarwi, saya potong sedikit ya. Mari kita lihat suasana di Gedung Juang. Ini komposisi yang juga kemarin muncul.
Ada P3, ada PDI, ada Hanura, Golkar, Perindo, PKB, Nasdem. Nasdem. Kita tidak melihat.
Ya, tidak ada Demokrat.
Tidak melihat Demokrat.
Apakah Demokrat, kita juga tidak tahu apakah kemudian tidak hadir belum tentu tidak bergabung.
Karena ada pernyataan yang berbeda.
Erlangga Hartarto kemarin mengatakan pintu masih terbuka sampai pendaftaran, tapi Haritanu Sudibyo, Ketua Umum Perindo mengatakan.
Karena sudah diumumkan dan semua partai koalisi, 6 partai yang ikut di 2000.
Dan tiga partai yang bergabung sekarang ini sudah menandatangani, jadi pintu sudah tertutup untuk partai lain bisa bergabung mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf.
Oke, Cak Imin belum terlihat tapi sekjennya sudah.
Sekjennya sudah ada.
Jadi tinggal menunggu kehadiran saja.
Tapi kalau misalkan kita melihat komposisi ini, Demokrat ya tidak terlalu signifikan lagi ya.
Hanya ikut apa di gerbong belakang saja.
Jika kemudian nantinya memang detik-detik terakhir berlabuh.
jadi kemudian kembali ke koalisi ini
Ya, itu Demokrat sepertinya kan ada muncul dalam istilah dalam pilkada ya.
Partai pengusung, partai pendukung.
Kali ini Demokrat mungkin kalaulah karena kewajiban pemilu dia tidak bisa kan.
Undang-undang pemilu dia tidak bisa tidak mendukung sama sekali.
Dia jadi partai pendukung.
Mau tidak mau di mana pun nanti dia akan berlabuh.
Sampai hari ini kita belum tahu ya.
Sampai hari ini belum tahu.
Nah, ini juga menarik sebenarnya.
Semalam saya coba cek dan pikirkan itu, saya lihat begini.
Deklarasi yang kita lihat semalam itu ada yang beda juga ternyata.
Yang malam tuh Prabowo Sandi.
Jokowi Maruf dan Prabowo Sandi.
Dibandingkan 2014 itu ternyata beda.
Bedanya begini, kalau 2014 kita bisa lihat.
Deklarasi Jokowi misalnya itu ketua ketua partai.
Ini kelihatan lebih dominan menyampaikan.
Ya diawali dengan Pak Cahyo waktu itu.
Ketua tim pemenangan, terus kemudian masing-masing ketua umum.
Bu Mega dipersilahkan untuk menyampaikan.
Kenapa mendeklarasikan Pak Jokowi misalnya seperti itu.
Sampai kemudian Pak Surya Paloh, Muhaimin ya.
Nah, dominan menyampaikan.
Nah, kemarin kan kita lihat itu Pak Jokowi yang mendeklarasikan sebagai capres dan cawapres.
Umumkan ya seperti itu.
Walaupun sebenarnya sebagian orang mengatakan.
Ma'ruf yang dipilih last minute setelah Mahfud menjahit.
Bajunya selama satu dalam kurun waktu satu hari.
Itu ternyata bisa ya jahit baju satu hari jadi ya.
Bisa kalau untuk kursi cawapres.
Dan kemudian sudah standby di seberang restoran.
Itu juga karena paksaan partai pengusung.
Artinya kemerdekaan Jokowi yang kata orang seharusnya sudah benar-benar merdeka dan confident.
Tanpa harus mendapat khawatir dengan intimidasi partai politik.
Tetap harus tunduk.
Sinyalemennya PDI, PDI Perjuangan, PKB, dan Golkar keberatan nama Mahfud muncul sebagai pendamping.
Ya, tentu kalau partai koalisi kan kita nggak bisa melepas ya.
Karena dia yang punya tiket sebenarnya, dia yang punya saham.
Mau dilepas apa tidak seperti itu. Nah.
Cuma yang membedakan begini, Mas Vito dan Pak Firai.
Cara bagaimana proses pendeklarasian capres itu relatif berbeda.
Yang saya lihat begini ya.
Kalau di 2014 yang lalu.
Itu partai yang betul betul kelihatan membutuhkan Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi kelihatan sekali sebagai man of the people.
Jadi orang yang dicari sebagai capres.
Oke, Mas, kita lihat tampaknya capres petahana sudah muncul.
Kita menanti bagaimana kehadiran nah Pak Maruf Amin. Calon wakil Presiden.
Ah iya, itu ada Pak Kiai Maruf itu di situ.
Ini untuk pertama kalinya ya di depan relawan.
Baik, kita tunggu apakah ada pidato politik yang akan disampaikan Joko Widodo.
Bersih, merakyat, kerja.
Itu yang jadi slogan sepertinya ya.
Baju Pak Jokowi bertuliskan bersih merakyat kerja nyata.
Disebutkan tadi oleh MC 9 partai pengusung.
Itu artinya tidak ada tambahan partai?
Kita dengarkan bersama Indonesia Raya.
Bangun berdiri, jangan.
Pak.
Indonesia kebangsaan.
Bangsa dan tanah.
bersih merakyat kerja
Indonesia Bersatu, Indonesia Bersatu.
Hiduplah tanahku, hiduplah.
Negeriku, bangsaku, rakyatku.
Semuanya bangunlah jiwanya.
Bangunlah Pangadereng.
Indonesia Raya.
Indonesia Raya, merdeka.
Merdeka, anakku negeriku.
Musik.
Indonesia Raya merdeka.
Merdeka, hiduplah Indonesia.
Indonesia Raya, merdeka.
Merdeka, padaku negeriku yang tercinta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillahirobbilalamin. Wassalatu Ini kita

Satu persatu nampaknya nanti ada deklarasi atau bentuk penyampaian pidato singkat barangkali ya. Saya sebenarnya tidak sabar untuk mengomentari wajah.
Datar saja, ada yang nampaknya tidak terlalu happy dari wajah-wajah ini, tapi ya.
Berbeda loh 5 tahun.
Ya, ini persepsi ya, ini persepsi pribadi.
Lima tahun yang lalu saat itu semuanya kompak ketika kemudian saya ingat bagaimana Jokowi mencium bendera.
Kemudian lanjut deklarasi. Ketua umum tampaknya saat itu memang oke, inilah dia.
Berbeda, ada nuansa yang berbeda.
Iya, sepertinya berbeda karena begini, 2014 Jokowi adalah sosok yang dicari.
Yang betul betul dibutuhkan ya sebagai sosok alternatif gitu.
Nah, dalam posisi hari ini relatif beliau kan orang yang sudah di government, di pemerintahan gitu.
Dan dulu partai-partai semangat itu betul-betul kelihatan sekali.
PDIP dulu di oposisi kan, tidak pernah di pemerintahan sebagai gerbong utama di situ.
PKB kemudian mensupport, Nasdem juga mensupport di situ.
Nah sekarang banyak, lebih banyak jumlahnya yang gabung ke Pak Jokowi ya.
Dan kayaknya kemarin ketika pengumuman.
Tidak ada kata-kata yang kemudian menjadi kontroversi orang-orang soal petugas partai ya.
Tidak ada lagi, saya tidak ketemu lagi kata itu.
Muhaymin Iskandar tertahan di luar, di doorstop oleh teman-teman. Oh, di gedung
Di gedung KPU.
Oh, ini di gedung KPU, bukan di Gedung Juang ya.
Jadi Muhaimin Iskandar sebagai tim advance barangkali akan menyambut mereka.
Ada Jazilul Fawait juga yang mendampingi.
Jadi kita lihat bersama ini adalah persiapan yang akan dilakukan mulai dari deklarasi di Gedung Juang seperti Elvira katakan tadi.
Juga sama, Jokowi dan JK melakukan itu di sini.
Sekarang Jokowi Ma'ruf melakukan itu di sini dan kemudian bergerak ke gedung KPU untuk mendaftarkan diri bersama.
Rencananya sebelum sholat Jumat mereka sudah mendaftarkan diri.
Dan selanjutnya.
Kabar terakhir yang kita dapat.
Prabowo dan Sandi akan mendaftar usai sholat Jumat di Masjid Istiqlal.
Kita lihat bersama penandatanganan.
Ini mungkin penandatanganan semacam nota kesepakatan bersama ya.
Atau fakta integritas apa yang ditandatangani?
Oke, kita masih menantikan apa saja perkembangan dari Gedung Juang.
Melihat gestur para ketum, Mas Nyarwi, bagaimana tarik menarik ini 2014 saat itu banyak yang mengatakan kunci utama di Ibu Megawati.
Pada saat ketika semua mengatakan tadi, Alfito menyatakan sudah ada kemerdekaan.
Sudah ada kebebasan.
kita tahan sebentar ya
Kita harus potong dulu ya.
Kita lihat bagaimana pernyataan yang disampaikan oleh Capres Petahana Joko Widodo.
Kita beri tepuk tangan.
Tak kenal maka tak sayang.
Namun kita
Tentunya mengetahui, sudah mengenal dengan baik siapa sosok calon wakil presiden kita, yaitu Kiai Haji Ma'ruf.
Untuk itu kami persilakan kepada calon presiden untuk memperkenalkan cawapres kepada para hadirin dan media.
Kepada calon presiden dipersilakan.
Mohon maaf, selanjutnya adalah sambutan dari calon presiden kita, Insinyur Haji Joko Widodo. Kepada Bapak Jokowi, dipersilakan. Woi, Mbak, Bu. Woi, Bu.
Tongses, woi. Pit, pit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Kenapa dia masih naik sih?
Di pagi yang cerah ini.
Saya beserta Bapak Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin dari Gedung Juang 45 ini akan mendaftarkan diri menuju ke
Semuanya digembleng dari sisi politiknya.
Gedung Juang 45 ini.
Mewakili semangat perjuangan para pemuda yang menyala untuk merebut dan mempertahankan kemerdekaan.
Kini Gedung Juang 45 kita pilih sebagai titik awal untuk memulai perjuangan dalam perjalanan perubahan.
Untuk memenuhi dan mengisi kemerdekaan yang telah diperjuangkan oleh para pahlawan kita.
Perjalanan kami berdua disertai seluruh partai, pendukung pengusung, dan relawan ingin meneruskan jalan perubahan yang telah dimulai pada 4 tahun yang lalu.
Yakni perjalanan menuju Indonesia Maju.
Dalam waktu 4 tahun ini, atas pertolongan ridho dan kuasa Allah yang Maha Kuasa, kita telah meletakkan fondasi-fondasi yang kokoh.
Bagi bangsa Indonesia untuk dapat bergerak lebih maju, bergerak lebih cepat, bergerak lebih kuat lagi ke arah masa depan.
Saya yakin Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin adalah figur yang tepat untuk mendampingi saya melanjutkan menempuh jalan perubahan itu.
Beliau adalah sosok yang utuh, sosok yang utuh, ulama yang bijaksana, ulama yang dihormati umat Islam di seluruh tanah air.
Beliau memiliki pengalaman yang panjang di legislatif, di DPRD, di DPR, di MPR, dan juga di eksekutif, di Wantimpres dan di Badan Pengarah di BPIP.
Serta beliau adalah Rais Am PBNU dan Ketua Majelis Ulama Indonesia. Artinya
Beliau memiliki rekam jejak dan pengalaman yang lengkap, yang lengkap.
Beliau memiliki pandangan yang sama dengan kita, dengan saya, bahwa sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia.
Kita harus mengatasi masalah kemiskinan, masalah kesenjangan dengan memperkuat ekonomi umat di seluruh tanah air.
Untuk diketahui, pada saat beliau dikukuhkan sebagai profesor, pidato pengukuhannya adalah berkaitan dengan arus ekonomi baru Indonesia.
Artinya beliau sangat mengetahui mengenai ekonomi juga.
Bersama Kiai Ma'ruf Amin, kita ingin semuanya, saya ingin tetap istiqomah untuk mewujudkan Indonesia maju, Indonesia yang berdaulat, Indonesia yang mandiri, Indonesia yang berkepribadian.
Kita ingin meneruskan apa yang telah dikerjakan 4 tahun yang lalu, agar warga di perbatasan, di pulau terluar, di kawasan-kawasan terbelakang merasakan buah dari kemerdekaan.
Kita ingin membuat warga dari Sabang sampai Merauke, dari Pulau Miangas sampai Pulau Rote, merasakan, merasa bangga menjadi bangsa Indonesia.
Kita juga ingin mewujudkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.

Kita jaga kedaulatan kita, kita jaga kekayaan sumber daya alam kita.
Blok Rokan, Blok Mahakam, dan mayoritas saham Freeport adalah bukti bahwa kita berdaulat.
Dan kita ingin sebesar-besarnya kita gunakan untuk kemakmuran rakyat Indonesia.
Apa yang kita kerjakan 4 tahun ini adalah bukti.
Inilah fondasi yang sudah terbangun, yang perlu disambung, yang perlu diteruskan, dan yang perlu dilanjutkan.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu meridhoi perjalanan kita bersama untuk mentransformasi Indonesia menuju negara yang maju.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Terima kasih Pak Jokowi untuk sambutannya. Selanjutnya kami mohon kesediaannya kepada Kiai Haji Ma'ruf Amin untuk memimpin doa. Kepada Kiai Haji Ma'ruf Amin dipersilakan. Mari kita
selanjutnya kami mohon kesudianya kepada kiai haji ma'ruf amin untuk memimpin doa

memohon kepada allah swt
Amin ya rabbal alamin.
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Jadikanlah pertemuan kami hari ini pertemuan yang Kau berkati.
Pertemuan yang Kau rahmati.
Pertemuan yang akan menghantar calon presiden dan wakil presiden kami.
Untuk mendaftarkan ke KPU dalam rangka pilihan presiden yang akan datang.
Ya Allah, kami berangkat dari gedung.
Juang ini supaya kami memperoleh semangat dan inspirasi dari para pejuang kami.
Para pendahulu kami untuk membangun bangsa ini agar menjadi bangsa yang sejahtera, bangsa yang
Maju, bangsa yang aman, bangsa yang damai. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada kami kemampuan.
Berikanlah kepada kami kemudahan, berikanlah kepada kami segala daya dan upaya untuk dapat.
Wujudkan cita-cita kami. Jagalah kami ya Allah, bangsa kami ya Allah, daripada upaya-upaya yang
Menghancurkan kami, upaya-upaya akan melemahkan bangsa kami, dari upaya-upaya yang akan memecah.
Belah bangsa kami. Berikanlah ya Allah rahmat.
Dan berkat kepada kami, kepada saudara-saudara kami yang sekarang mengalami penderitaan karena topan dan
Badai di Nusa Tenggara Barat, di Lombok, berikanlah kepada mereka kesabaran, ketabahan, berikanlah.
Kepada mereka, ya Allah, semangat untuk bangkit kembali sebagai bangsa yang kuat, yang hebat dalam.
Tantangan dan perjuangan. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina.
Adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Selanjutnya calon presiden dan calon wakil presiden akan menuju kendaraan menuju ke Komisi Pemilihan.